Akan dibuka bagi wisatawan mancanegara pada 14 Oktober mendatang.
Persiapan kembali dibukanya rute penerbangan langsung dari luar negeri dilakukan.
Mulai di pintu masuk Bali, di Bandara Ngurah Rai,
Hingga sejumlah hotel yang akan menjadi tempat karantina.
Masa karantina bagi wisatawan asing yang masuk ke Bali diputuskan 8 hari.
Dengan memperhitungkan masa inkubasi COVID-19.
Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Kelas 1 Denpasar menyebut,
Karantina wisatawan mancanegara yang datang ke Bali.
Bertujuan menurunkan risiko penyebaran COVID-19 di tengah masyarakat.
Upaya karantina tersebut nantinya akan diawasi langsung oleh petugas kantor kesehatan pelabuhan.
Bekerja sama dengan instansi kesehatan dan Satgas COVID-19 setempat.
Nah, untuk di berikutnya nanti kita juga berada di hotel karantina.
Nah, di hotel karantina tentunya kita akan mengawasi bahwa mereka.
Pelaksanaan mereka benar-benar dilakukan karantina sesuai dengan.
Waktu yang sudah ditetapkan oleh pemerintah. Ya.
Nanti pemerintah akan menetapkan apakah dia nanti waktunya tetap 8 hari.
Atau mungkin bisa lebih kurang dari situ.
Nah, selama di hotel karantina, maka para wisman itu ya menjadi tanggung jawab kita.
Untuk pengawasannya sehingga mereka itu tidak melakukan hal-hal yang dilarang.
Dengan aturan kekarantinaan seperti itu.
Karantina wisatawan asing dalam uji coba pembukaan wisatawan mancanegara ke Bali.
Akan dilakukan di lebih dari 35 hotel yang menyatakan siap mendukung kebijakan karantina.
Menyangkut lokasi hotel karantina, Ketua Badan Promosi Wisata Provinsi Bali,
Sekaligus Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Kabupaten Badung.
I Gusti Ngurah Rai Suryawijaya menyatakan tidak tertutup kemungkinan akan bertambah.
Untuk mengantisipasi jika terjadi peningkatan jumlah kunjungan wisatawan asing.
Menanggapi soal durasi karantina, ia berharap dapat dikaji dengan mempertimbangkan.
Karakteristik wisatawan asing yang akan datang ke Bali, termasuk syarat sudah divaksin.
Sehingga pembukaan Bali untuk wisatawan asing tidak sia-sia.
Oke lah kalau karantina itu mungkin 3 hari masuk akal.
Hari keempat mereka bisa tur di zona hijau, kemudian hari ketujuh mereka balik.
Kita cek mereka pulang.
Kita kan holiday-nya kan tidak terlalu panjang juga ya. Karena
Biasanya pasar untuk Asian market itu maksimum satu minggu.
Kalau Eropa 2 minggu sampai 3 minggu, bahkan bisa 1 bulan.
Nah, ini kita yang sasar yang kita buka ini saat ini kan South Korea, Jepang, China, New Zealand.
Nah, negara-negara ini memang berpotensi untuk wisatawannya.
Namun ya length of stay-nya, masa tinggalnya itu kurang lebih satu minggu.
Tamu mancanegara yang datang.
Ke Bali nantinya akan ditempatkan di hotel-hotel karantina di tiga zona.
Yakni Nusa Dua, Ubud, dan kawasan Sanur Denpasar.
Hotel karantina terpilih berdasarkan beberapa kriteria.
Di antaranya kesiapan bidang kesiapan atau prokes.
Tersertifikasi CHSE, kelengkapan fasilitas dan paket-paket yang ditawarkan.
Mulai dari menu makanan hingga tes PCR.
Meski lama karantina sempat menjadi pro kontra di kalangan pariwisata,
Masyarakat Bali cukup mengapresiasi pemerintah.
Melakukan uji coba pembukaan rute internasional ke Bali.
Pemerintah Bali meyakinkan masyarakat bahwa pelayanan kesehatan cukup siap di Bali.
Dengan 65 rumah sakit rujukan dan kemampuan tes sampel hingga 4.000 per hari.
Jika kasus COVID-19 merebak pasca dibukanya perjalanan luar negeri ke Bali.
Tim Liputan, CNN, Badung, Bali.